Lalu dalam 3 bulan awal tahun 2016, seperti apa potret ekonomi nasional?
Saya akan ajak Anda untuk membedah kinerja Kabinet Kerja, khususnya lagi tim ekonomi Presiden Jokowi.
Seperti apa real ekonomi nasional selama kuartal pertama?
Rapor ekonomi Jokowi saya akan ulas lebih detail lagi untuk Anda.
Kita lihat terlebih dahulu untuk salah satu barometer awal, ini adalah menjadi salah satu patokan atau indikator.
Seperti apa kerja presiden pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Kita lihat ada pendapatan dan belanja, saya mulai dari kinerja APBN kuartal pertama 2016.
Kita lihat 247,6 triliun rupiah, ini jauh lebih rendah dibandingkan realisasi periode yang sama tahun 2015 di sekitar 270-an triliun rupiah.
Triliunan rupiah. Jadi 247,6 triliun rupiah.
Untuk pajak sendiri pendapatannya pada kuartal pertama mengalami koreksi.
Karena salah satu penyumbang utamanya koreksi untuk pendapatan pajak dari sektor migas.
Harga minyak yang masih dalam tren bearish ataupun tren penurunan.
Kemudian permintaan yang masih saja berada pada level yang sama membuat pendapatan pajak menurun.
Dan efeknya yaitu ke pendapatan negara.
Kita ke belanja. Lalu bagaimana dengan belanja?
Oke lah kalau pemerintahan Jokowi tidak mampu menggenjot pendapatan karena kondisi global dan juga regional yang tidak bisa diotak-atik lagi.
Namun bagaimana dengan belanja?
Ini sesungguhnya kabar yang membuat lega hati saya dan kita semua.
Dan kita lihat ini merupakan angka yang menarik.
Bagaimana peningkatan belanja meskipun pendapatan tidak begitu baik.
Namun serapan belanja menunjukkan bagaimana konsistensi program infrastruktur utamanya.
Karena belanja pemerintah merupakan salah satu yang berkontribusi utama.
Belanja pemerintah utamanya adalah proyek-proyek infrastruktur yang memang harus ditetapkan Jokowi.
Harus segera direalisasikan seperti MRT misalnya atau proyek-proyek jalan, proyek infrastruktur lainnya.

Dan kita lihat transfer ke daerah dan dana desa juga menjadi kontributor.
Namun yang paling utama adalah belanja pemerintah.
Itulah mengapa salah satu topangan untuk ekonomi nasional adalah belanja pemerintah.
Dan hal tersebut mencerminkan masih terjadi defisit sesungguhnya.
Seratusan triliun rupiah dan itu akan menjadi PR pemerintah.
Dari mana defisit itu akan ditutupi?
Apa yang akan menjadi kompensasi untuk tetap melanjutkan pertumbuhan ekonomi nasional?
Namun tidak begitu buruk.
Sip untuk Jokowi.
Triliun rupiah untuk kinerja serapan belanja dari APBN 2016.
Kita ke slide selanjutnya untuk melihat pertumbuhan ekonomi.
Dan ini memang belum ada rilis resmi untuk kuartal hingga data terakhir.
Namun kita lihat saja bagaimana tren yang mengalami peningkatan.
Sebelumnya ada 6 lembaga survei yang menunjukkan.
Ini adalah prediksi dari 6 lembaga.
Namun faktanya yang menarik, saya langsung saja ke kuartal keempat.
2015 dan ini menunjukkan peningkatan yang jauh dibandingkan proyeksi para ekonom.
Apa arti tren peningkatan ini?
Ada potensi yang luar biasa yang bisa dipertahankan oleh pemerintahan Jokowi ke depan.
Bahwa pertumbuhan ekonomi bisa dipertahankan apabila bisa ada strategi yang pas.
Dan momentum ini harusnya jangan dihilangkan oleh pemerintahan Jokowi.
Tetap dipertahankan di level ini untuk di kuartal pertama tahun 2016.
Kita tetap berada pada level yang lebih stabil utamanya untuk pertumbuhan ekonomi.
Turun sedikit mungkin tidak terlalu signifikan.
Oke lah, yang pasti kita menjaga momentum ini.
Utamanya untuk data ekonomi yang berikutnya akan saya sampaikan kepada Anda.
Kita lihat ini ada data inflasi.
Mengapa inflasi saya pergi ke sini?
Dan kita lihat inflasi merupakan salah satu indikator yang menarik.
Dengan inflasi yang terkendali, maka ini akan menjadi momentum yang cukup baik untuk pemerintahan Jokowi.
Untuk memulai strategi-strategi ekonominya ke depan.
Agar ekonomi nasional tidak terlalu guncang dengan ketidakpastian global.
Dan ini merupakan data year on year ataupun periode yang sama dibandingkan tahun lalu.
Ini masih lebih rendah dari target pemerintah.
Namun paling tidak ini menunjukkan ada pertumbuhan ekonomi.
Ada masyarakat yang belanja.
Dan inflasi menjadi salah satu indikator yang menarik.
Agar pemerintah tahu akan dibawa ke mana ekonomi nasional.
Apa yang harus dilakukan agar masyarakat mau belanja?
Apakah inflasi tersebut masih dalam range bank sentral untuk inflasinya?
Dan ini menarik bagaimana Bank Indonesia juga menjadi bagian yang harus berkontribusi.
Agar inflasi juga bisa menjadi bagian yang cukup positif untuk ekonomi ke depan.
Tidak buruk untuk inflasi di bawah pemerintahan Jokowi pada kuartal pertama 2016.
Saya akan ke pergerakan rupiah untuk rapor ataupun indikator-indikator Jokowi selanjutnya.
Tadi kita sudah membahas APBN, serapan belanja.
Kemudian kita sudah membahas tentang inflasi.
Sudah pertumbuhan ekonomi.
Sekarang kita lihat bagaimana pergerakan nilai tukar rupiah.
Apakah ada sentimen positif di masa pemerintahan Jokowi pada 3 bulan pertama?
Dan kita lihat ini adalah pergerakan dolar Amerika terhadap rupiah.
Jadi saya lebih menjelaskan lagi di sini.
Ini terhadap rupiah untuk pergerakannya.
Mengalami penurunan sesungguhnya.
Ini adalah hal yang ya memang.
Kita mengalami pelemahan sejauh ini.
Namun hal ini Rp13.150 per dolar Amerika dibandingkan 20 Januari di Rp13.964 per dolar Amerika.
Ini membuktikan bagaimana dolar Amerika mengalami pelemahan.
Dan artinya yang menguat adalah rupiah.
Kita lihat sendiri 13.900 ke 13.
Kita semakin mendekati level 13.000 rupiah per dolar Amerika.
Ini sinyal yang cukup positif.
Bagaimana ada respon yang cukup positif dari pasar.
Kemudian kita lihat lagi bagaimana Bank Indonesia, Bank Sentral juga terus mencoba berbagai kebijakan untuk mencoba mendalami pasar uang.
Sehingga ini akan menolong pergerakan rupiah dan tetap menjaga fundamental nilai tukar rupiah.
Tetap pada level keseimbangan barunya.
tiga belas satu ratus lima puluh pada sembilan belas april dua ribu enam belas
Dan untuk salah satu skor untuk pergerakan rupiah cukup positif.
Mengalami tren penguatan terhadap dolar Amerika.
Selanjutnya kita lihat untuk pergerakan IHSG ataupun pasar portofolio.
Pasar juga merespon cukup positif.
Kita lihat ada kenaikan pada kuartal pertama dari 4.525 level IHSG.
dan hingga data terakhir menunjukkan berada di empat ribu delapan ratus enam puluh sembilan
Bahkan tadi kita menyentuh 4.880-an.
Dan ini menjadi salah satu juga bagaimana investor membaca kemampuan ataupun juga.
Sentimen ataupun juga setiap apa yang terjadi aktivitas ekonomi di dalam negeri.
Ketika ini mengalami kenaikan, artinya investor memberikan nilai plus terhadap ekonomi nasional.
Terhadap potensi di pasar nasional.
Dan itu positif.
Cukup positif untuk kuartal pertama 2016.
Skor yang tidak buruk lagi untuk pemerintahan Jokowi dari kacamata IHSG.
Selanjutnya saya bawa ke neraca dagang.
Karena nanti ini akan menjadi salah satu indikator makro.
Masih relatif aman.
Lalu saya akan bawa ke neraca dagang karena akan penting.
Ketika neraca dagang mencatatkan surplus.
Ini pasti akan membuat defisit transaksi berjalan kita yang sudah berlangsung beberapa waktu belakangan.
Akan semakin menyempit dan kemudian semakin sehat.
Kita lihat ini adalah data ekspor dan juga impor pada periode Januari hingga Maret 2016 dan 2015.
Untuk ekspornya terlebih dahulu.
Kita lihat kita mengalami penurunan memang.
Ini tampaknya yang harus saya beri tanda kuning ya.
Ataupun lampu kuning untuk pemerintahan Jokowi.
Karena kinerja surplus neraca perdagangan kita bukan karena kinerja ekspor.
Kinerja ekspor yang positif akan mendorong surplus neraca perdagangan yang jauh lebih baik.
Yang tidak semu.
Dan kita lihat ternyata ekspornya bila kita bandingkan pada tahun 2015 misalnya.
Kita mencatatkan 39,05 miliar.
Dolar Amerika tahun 2015 pada kuartal pertama.
Namun pada kuartal pertama tahun 2016 kita justru drop 33,59 miliar dolar Amerika.
Yang paling berkontribusi banyak untuk penurunan ekspor.
Apalagi kalau bukan migas.
Karena ternyata yang paling banyak berkontribusi adalah non migas.
Saya ke impor, kita lihat di impor juga kita mengalami penurunan dari 36,73 miliar dolar Amerika.
Kita turun lebih jauh lagi.
Kita bayangkan, ini kita turun sekitar 6 miliar dolar Amerika.
Kemudian yang ini kita turun sekitar 5 miliar dolar Amerika.
Apakah impor menurun selalu memberi sinyal positif?
Karena impor barang modal menjadi penting ketika pemerintahan Jokowi akan membangun sektor-sektor infrastruktur.
Karena kita masih membutuhkan barang-barang baku dari luar negeri untuk dibangun, dibawa ke dalam negeri.
Dan membangun proyek-proyek infrastruktur tersebut.
Jadi tidak selamanya positif ketika impor mengalami penurunan.
Yang positif adalah keseimbangan antara ekspor dan juga impor.
Surplusnya juga bukan surplus yang semu.
Tapi surplus yang memang real.
Karena kinerja ekspor, karena kinerja perdagangan dalam negeri bisa menembus pasar-pasar luar negeri.
Sehingga kita bisa mencatatkan keuntungan.
Itu adalah neraca dagang.
Lampu kuning untuk pemerintahan Jokowi.
Harus lebih ada dilakukan.
Dan dalam kunjungan pemerintahan Jokowi ke Eropa kali ini juga bisa menjadi salah satu solusi.
Bisa dilakukan pendekatan ke pendekatan.
Diplomasi tingkat tinggi.
Kita bisa tampaknya juga menyasar Eropa sebagai pasar alternatif.
Di tengah pelemahan ekonomi yang terjadi di Tiongkok misalnya.
Yang selama ini selalu menjadi topangan untuk pertumbuhan ataupun juga untuk ekspor Indonesia.
Ketika Tiongkok melemah, kita cari pasar yang lain.
Eropa bisa menjadi salah satu kunci juga di tengah pelemahan ekonomi yang terjadi saat ini.
Oke, dari neraca dagang saya.
Lampu kuning untuk neraca dagang.
Selanjutnya indeks ketimpangan sosial ekonomi.
Ini sebuah hal yang menarik.
Penurunan untuk ketimpangan ekonomi sosial ekonomi.
Dari 0,41 turun menjadi 0,4 untuk penurunan indeks koefisien Gini.
Ataupun sederhananya adalah ketimpangan sosial.
Jadi ini merupakan range.
Semakin mendekati level 1, maka akan semakin besar ketimpangan antara yang kaya dan yang miskin.
Semakin mendekati level 0 maka akan semakin baik.
Semakin merata pertumbuhan ekonomi di negara tersebut.
Sekarang Indonesia ada di mana?
Ini juga level menengah sebenarnya.
Tapi tidak ada salahnya kita waspada.
Karena luas Indonesia yang begitu.
Kemudian juga kita lihat kita memiliki negara-negara kepulauan.
Tidak begitu mudah untuk mencapai negara.
Provinsi-provinsi ataupun wilayah-wilayah perbatasan.
Maka ada baiknya.
Pemerataan ekonomi dilakukan ekstra misalnya.
Saya tertarik dengan konsep pemerintahan Jokowi dengan tol laut.
Saya rasa itu menjadi salah satu solusi.
Meskipun implementasinya masih dipertanyakan banyak orang.
Berapa investasi yang dibutuhkan.
Tapi paling tidak program itu menarik.
Untuk semakin mempersempit lagi kesenjangan antara yang kaya dan yang miskin.
Dan artinya ini juga salah satunya disumbang oleh upah buruh dan upah petani.
Dari sektor pertanian yang semakin meningkat.
Artinya masyarakat di level menengah ke bawah semakin mendapatkan peluang.
Untuk mendapatkan pendapatan yang lebih baik.
Namun untuk apa yang menjadi penyebab mengapa ketimpangan ekonomi kita menjadi turun?
Karena yang kaya, masyarakat yang punya banyak duit.
mereka jauh lebih berhemat

dan juga untuk pendapatan
Pengusaha-pengusaha dari sektor tambang dan migas.
Yang saat ini mengalami drop untuk harga jual.
Permintaan yang masih stagnan.
Maka mereka juga mengalami penurunan kekayaan.
Jadi ini menjadi menarik.
Bagaimana ketika masyarakat menengah ke bawah.
Mendapat penghasilan lebih baik.
Mereka cenderung belanja.
Kemudian untuk masyarakat yang kaya.
Level menengah ke atas.
Mereka lebih berhemat.
Dan kemudian mereka terkena imbas.
Karena pendapatan mereka mengalami penurunan.
Ketika mereka berbisnis di sektor migas dan juga tambang.
Ketimpangan sosial ekonomi.
Lebih baik dibandingkan periode sebelumnya.
Untuk pemerintahan Jokowi.
Saya akan lihat ini adalah pertumbuhan investasi.
Investasi juga penting.
Bagaimana pemerintah juga begitu gesit.
Kita lihat untuk mengeluarkan paket kebijakan ekonomi.
Salah satu yang disasar adalah target investasi pada tahun 2006.

Dan begitu optimistis untuk mendapatkan realisasi di tahun 2016.
Sebelum saya menutup.
Dari begitu banyak yang saya ambil beberapa pointers.
tiga bulan pertama tahun dua ribu enam belas
Untuk menghadirkan pada Anda.
Yang menitik beratkan.
Ke mana arah kabinet.
Termasuk juga tim ekonominya akan bekerja.
Kita lihat bersama.
Kita adalah politik kerja.
Bukan politik wacana.
Yang ada adalah politik kerja.
Dan saya ingin tidak memakai kata politik yang tadi disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Karena yang baru saya sajikan adalah data.
Tidak ada politisasi di data.
Karena data bicara angka yang memang real.
Dan juga fakta.
3 bulan pertama.
Tidak begitu buruk.
Untuk pemerintahan Presiden Joko Widodo.